Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Pekanbaru mengimbau masyarakat Riau.
Agar mewaspadai ancaman kebakaran lahan.
Berpotensi menimbulkan kabut asap pada musim kemarau Juni hingga Juli mendatang.
Sejak 2 hari terakhir, satelit Terra dan Aqua memantau peningkatan jumlah titik panas.
Setelah terjadinya kebakaran hutan dan lahan di beberapa wilayah.
Pada Selasa pagi, BMKG menyatakan masih memantau 20 titik panas di 5 wilayah.
Antara lain 11 titik panas di Pelalawan, 5 titik di Dumai, 2 titik di Indragiri Hulu,
Serta masing-masing satu titik di Dumai dan Siak.
Jumlah titik panas menurun dibanding hari sebelumnya.
Yang mencapai 41 titik dengan Pelalawan sebagai penyumbang terbanyak titik panas.
Dari awal Juni sampai dengan terakhir ini, data harian 3 Juni.
Memang Riau pada dasar harian 1 dan 2.
Sudah sebagian memasuki musim kemarau.
Sementara untuk puncak musim kemarau untuk di Riau.
Diperkirakan pada bulan Juli dan Agustus, sehingga kita harus tetap waspada ya.
Kebakaran yang terjadi di Pelalawan perbatasan Kecamatan Bunut dan Desa Pangkalan Terap.
Kecamatan Teluk Meranti, telah menghanguskan 5 hektar lahan gambut.
Satgas Darat yang terdiri dari anggota TNI, Polri, dan Manggala Agni.
Hingga kini masih berjibaku memadamkan api.
Dua unit helikopter waterbombing pun dikerahkan untuk membantu pemadaman dari udara.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Riau menyebut kebakaran lahan gambut di Pelalawan sudah dapat dikendalikan.
Saat ini regu pemadam sedang melakukan pendinginan di sekitar lokasi.
Jadi mereka di sana juga sudah melakukan sekat-sekat bakar yang di pinggir-pinggirnya untuk menyekat agar api tidak melebar keluar lagi.
Dan kemudian kebakaran juga sudah tidak ada lagi, cuma tinggal titik-titik asap yang harus kita lakukan upaya-upaya pendinginan di sana.
BPBD Riau Selasa pagi kembali mengerahkan satu helikopter waterbombing untuk membantu Satgas Darat melakukan pendinginan lewat udara.
Riano Fitra, Pekanbaru, Riau.